Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya tidak diam, saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim.
Terbukti beberapa kita kami amankan dan sisanya sedang kami perjuangkan untuk dilakukan pengungkapan.
Sekali lagi saya mohon doa, mudah-mudahan orang-orang yang telah mengambil nyawa anak saya bisa segera terungkap.
Dan sekali lagi saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan berasumsi atau memberikan statement-statement yang
Akan mungkin lebih membuat kami sakit.
Saya masih bersama dua orang yang berperan dalam pembuatan film Vina Sebelum 7 Hari.
Sang produser, Dheeraj Kalwani, yang telah membuat film dari tahun 2007 hingga sekarang.
Dan sang sutradara Anggy Umbara.
Film itu bernama Zaki.
Ia mengatakan jangan berasumsi.
Waktu Anda mendengar pernyataan ayah Eki ini, menurut Anda apakah dari film Anda ini
Ia juga merasa bahwa Anda telah membuat satu asumsi-asumsi dan spekulasi yang jadi tambah liar.
Maksudnya asumsi dan spekulasi dan semua pendapat itu haknya mereka netizen.
Mereka mempunyai hak untuk berspekulasi, untuk berasumsi, untuk berpendapat.
We cannot control, and we nggak boleh Dan.
Dan dia bilang kan, janganlah menambah luka keluarga kami yang sudah sekian lama.
Anggi nggak merasa bahwa yang menambah luka itu juga akibat pembuatan film?
Sebenarnya agak nggak valid juga karena di dalam filmnya nggak ada anaknya.
Gitu kan, nggak ada Eki itu nggak ada di film itu gitu.
Jadi sebenarnya pernyataan dari film karena itu dikarenakan filmnya nggak valid sebenarnya kan.
Sama sekali nggak ada. Nggak ada sama sekali.
Setelah pembuatan film ada upaya untuk ketemu ayahnya Eki?
You keep promise bahwa tidak ada penyebutan sama.
Sepakat pembicaraan bahwa oke, we will respect that.
Makanya kita nggak sama sekali dan setelah film pun kita nggak mau masuk ke ranah hukum atau apa pun.
Biar yang berwajib, yang bertugas melakukan tugasnya gitu.
Jadi kabarnya sudah di atas 60 miliar Dheeraj dapat dari hasil 5 jutaan penonton.
Enggak lah, kalau untuk penonton ya kita nanti lihat sampai di angka berapa.
Untuk nominal kita lihat sampai di angka berapa?
Bagaimana dengan kompensasi atau royalti yang itu biasa terjadi?
Karena bagaimanapun juga ini menjadi film yang paling banyak ditonton sampai saat ini.
Itu juga bagaimanapun juga diikuti oleh hasil komersial.
Baik. Bagaimana keluarga juga bisa mendapat royalti?
Pasti, pasti saya bikin keluarga senang.
Saya mau bikin ibu dan bapak dari almarhumah senang juga.
Saya ingin mereka hidupnya sekarang happy.
Secara financial dan lain-lain.
Pasti one day, karena film ini masih lagi tayang.
Nanti satu hari pasti kita undang lagi ke.
Untuk Anda, mereka berhak dong atas royalti dari pembuatan film.
Keluarga Linda kan tidak terlibat apa-apa di film ini.
Jadi hanya khusus untuk keluarga Vina.
Pasti, karena keluarga Vina terlibat dari.
Kita ziarah udah dua kali, ditemani keluarga juga.
Kalau di media mainstream.
Memang mengarah pada atau mengikuti kasus ini di
Saya ingin tanya dulu tapi dari pendapat Anda.
Ada Peggy yang kemudian Eki, Peggy, Egi gitu.
Apakah profil Egi yang ada di film itu?
Itu seperti apa yang sekarang ditangkap polisi?
Saya melihat dari kacamata sutradara film gitu ya.
Anda bisa sampai pada profiling.
Dan di media 2016 kan juga menyatakan nama-namanya.
Kali Anda tapi ingin melihat profilnya Egy ini sosok yang
Ya, kelompok menengah atas.
Ya dengan maksudnya dengan dia as a leader.
Dia motornya yang katanya bagus gitu kan.
Bahwa emang ada bukti kuat yang dipunya oleh penyidik.
Kemungkinan itu masih saya buka sih gitu.
Sudah. Mau dilaporkan. Tapi nggak bisa dia melaporkan.
Karena dari Bareskrim disuruh konsultasi dulu ke KPI.
Jadi harus dibilangnya konsultasi dulu dengan lembaga.
Tapi yang mau dilaporkan dasarnya apa?
Karena membuat gaduh katanya.
Membuat gaduh kan sebenarnya bukan dari kita, tapi.
Karena netizen di hari ketiga minta keadilan.
Dan itu bagus sekali untuk keluarga almarhumah.
Itu emang reaksi dari netizen yang emang mencari keadilan.
Dalam hal ini saya juga setuju bahwa karya kreatif atau film seperti ini tidak layak untuk kemudian dibawa ke ranah pidana.
Ini adalah bagian dari kebebasan berekspresi.
Dan seperti yang tadi saya bilang sejak awal.
Bahwa ketika film ini dibuat dan membuka kasus Vina ini terungkap.
Dan bisa membuat polisi membuka kembali.
Semoga aktor utama yang selama ini seperti dilindungi itu bisa Ditemukan. Ditemukan.
Hanya mengapa saya membicarakan mengundang Anda berdua di sini.
Saya betul-betul ingin memberikan catatan kritis tentang cara pembuatannya.
Karena bagaimanapun juga Vina adalah seorang anak gadis korban penganiayaan sadis dan korban kekerasan seksual.
Dan saya dalam konteks dia digambarkan mendapat kekerasan seksual.
Saya sungguh sangat tidak menyukai apa yang Anda lakukan.
Catatan diterima dan semoga bisa menjadi masukan untuk ke depannya.
Kita ketemu lagi dalam karya lain dengan perspektif yang bisa kita katakan jauh lebih bagus.